Koper-koper kamu kenapa kamu bawa ke sini?
Nisa, kamu lupa sama apa yang sudah aku bilang ke kamu waktu itu?
Jadi mulai detik ini aku akan tinggal di rumah ini.
Karena aku adalah wali dari pewaris tunggal keluarga Haryo Samudro dan Abimanyu.
Ah, udah nyampe kita, Bi.
Langsung bawa ke kamarnya aja ya.
Kalau melihat kondisi Pak Dokter Fahri sekarang, saya jadi kesel sendiri, Bu.
Kesianan Pak Dokter Fahri.
Orangnya baik, malah jadi kayak begitu.
Usahanya selama ini jadi sia-sia.
Bu Nisanya jadi bebas.
Harusnya kan dihukum, Bu.
Bang Oding jangan bahas masalah seperti itu di sini.
Gak enak nanti kalau kedengeran sama Bu Nisa gimana?
Malah jadi masalah besar.
Udah yuk kita masuk ke dalam.
Mama udah gak usah takut lagi sama Nisa.
Walaupun Nisa bebas.
Bukan berarti dia nggak dihukum.
Aku nggak tahu jadinya akan seperti ini.
Tapi aku janji sama mama, aku gak akan ceroboh lagi.
Tapi kenapa hati mama belum merasakan kalau kamu itu sungguh-sungguh?
Mama kenapa reaksinya dingin ya?
Kalau tahu begini aku nggak perlu minta maaf.
Tapi aku memang gak bermaksud mencelakai mama.
Mulai besok Dewi coba bikinin nasi tim ya, Ma.
Kelihatannya mama udah bisa nih makan nasi tim biar nggak makan bubur terus.
Susah juga rasanya nggak komentar sama Dewi yang cari muka ini.
Tapi untuk sementara, aku harus bisa nahan agar mama percaya aku gak cari ribut.
Siapa sih pagi-pagi bertamu?
Buka sana pintunya. Ada orang tuh datang.
Biar saya panggilkan sebentar, Bu.
Saya ke sini nggak mau ketemu siapa-siapa.
Mulai hari ini saya akan tinggal di sini dan saya sebagai majikan kamu.
Selamat pagi semua.
Kamu ngapain pagi-pagi ke rumahku?
Ke mana aja kamu? Baru muncul sekarang.
Cium tangan dan tanya kondisi aku aja enggak.
Loh, koper-koper kamu kenapa kamu bawa ke sini?
Nisa, kamu lupa sama apa yang sudah aku bilang ke kamu waktu itu?
Jadi mulai detik ini aku akan tinggal di rumah ini.
Karena aku adalah wali dari pewaris tunggal keluarga Haryo Samudro dan Abimanyu.
Jadi rumah ini beserta seluruh isinya sekarang menjadi milik aku.
Karena aku adalah wali dari Papa Haryo Kusumo.
Maka dari itu, rumah ini adalah rumah.
ada apa ini
ada apa ini
barang asamu dibawa kemana
selamat pagi pak
bapak siapa ya
saya zakarian pengacaranya ibu revan
Selamat pagi, Pak.
silahkan bapak lihat dulu
ruangan ini sudah tidak ada ruangan
Tidak menjadi ruangan Bapak lagi.
Begitu juga dengan posisi Bapak.
Kembali sebagai wakil direktur.
Karena Ibu Reva akan menduduki posisi tertinggi di dalam perusahaan.

Aku udah bilang kalau aku akan jamin hidup kamu kan.
Atau aku menjamin sebaliknya.
Yaitu menghancurkan hidup kamu.
Tanda tangan sekarang juga.
Kacau, cepat sekali Reva mengatur semua ini.
Tenang, Ma, tenang, Ma.
Tidak, aku tahu rumah ini akan jadi milik Abi kelak.
Tapi aku gak mau caranya seperti ini.
Ini.

aku mau caranya seperti ini
Jangan berani kamu deketin mama saya.
Kenapa sih kamu tegang banget?
Santai bisa kali.
Aku sebagai mamanya Abi, jadi aku minta mama gak usah kaget kalau misalkan aku tinggal di sini.
Lagian kan, aku sudah memberikan cucu laki-laki untuk keluarga Haryo Kusumo.
Jadi ini pantas kan buat aku?
Dan satu lagi, aku mau kamar utama.
Yaitu kamar mama.